Tapi saya nggak bisa berbuat apa-apa, Om.
Nak Rizky, Nanda itu suka sama Nak Rizky.
Katanya mau telepon teman kamu, mau nanya alamatnya. Oh iya, ya ampun. Aduh, aku sampai lupa. Nih.
Saking senengnya ini aku ketemu Kak Reski, aku jadi lupa deh. Dan dia terus mengigau memanggil.
Mano, itu kan makanan kesukaan kamu.
Kamu gak suka masakan Mama?
Ma. Maaf ya, Ma. Nggak tahu kenapa, tapi.
Ya udah, kamu cobain lauk yang lain aja ya.
Dia mau makan ubi cilembu, mah.
Gimana keadaan Pak Stanley, Pak?
Pak Stanley menderita kanker paru-paru stadium 2.
Beliau harus mendapatkan pengobatan secara kontinu dan tidak boleh putus.
Dan untuk menunjang kesembuhannya, Pak Stanley juga harus melakukan kemoterapi.
Saya boleh melihat Pak Stanley di dalam?
Boleh, Pak, tapi nanti di ruang rawat.
saya tinggal dulu pak ya
Kata dokter, katanya sih kecapean.
Sekalian ibu ingin lihat keadaanmu.
Mawar ke sana sekarang ya, Bu.
Betul ya, Ibu tunggu.
Orang yang selama ini aku cari.
Sekarang ada di hadapan aku.
Dan orang ini yang telah memperkosa ibu aku.
Orang yang aku cari.
Malah tergeletak gak berdaya di hadapan aku.
Saya harus berterima kasih.
Mama ini kenapa sih?
Dari tadi senyum-senyum terus.
Manu tuh kayaknya lagi hamil deh.
Mama seneng banget.
Mama sebentar lagi punya cucu.
Terima.
Ternyata malam pengantin di villa kemarin.
Benar-benar berkesan bagi aku dan Mano.
Saya ada di sini.
Pasti mereka khawatir.
Saya cuma mau kasih tahu.
Anda ada di Rumah Sakit Harapan.
Suami saya masuk rumah sakit.
Ya. Terima kasih informasinya ya, Mas.
Tolong bantu aku.
Untuk menghadapi semua ini, ya Allah.
Kenapa aku harus mengalami
Cobaan yang berat seperti ini.
Aku gak bisa menepati janji aku.
Ke rumah Ibu Lili.
Ini pesanan kamu.
Makasih ya, Ma.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Silakan masuk, Nak.
Ya, terima kasih, Bu.
Makasih, Bu.
Maaf Bu, ada apa? Ibu mau ketemu saya?
Ibu meminta Nak Rizky datang itu.
Karena ini menyangkut masalah Nanda, Nak.
Nanda, ada apa dengan Nanda, Bu?
Nanda itu ya cerita sama ibu. Ya.
Suka dengan laki-laki yang usianya jauh di atas dia.
Lebih dewasa lah.
Ya nggak cocok.
Nanda kan masih kecil.
Lalu dia juga.
Masih harus menyelesaikan sekolahnya.
Ya karena itu ibu nggak.
Nggak setuju dan melarang dia untuk dekat dengan laki-laki itu.
Cuma Nak Rizky yang bisa.
Nggak bisa berbuat apa-apa, Om.
Nanda itu suka sama Nak Rizky.
Katanya mau telepon teman kamu, mau nanya alamatnya.
Aduh, aku sampai lupa.
Nih saking senengnya ini aku ketemu Kak Reski, aku jadi lupa deh.
dan dia dia
Mengigau memanggil-manggil namamu.